Gue kan mau ngajuin kredit nih buat modal usaha gue.
Lo ada info nggak bank apa yang bunganya rendah?
Info yang bunganya rendah.
Bunga yang terkecil di antara yang lain.
Bukan suku bunga perbankan.
Pertama-tama, sekarang namanya udah bukan BI Rate lagi.
Jadi, BI 7 Days Reverse Repo Rate adalah salah satu instrumen atau alat kebijakan moneter yang digunakan oleh Bank Indonesia dalam rangka menjaga kestabilan nilai rupiah kita.
Lalu, seperti apa sih bentuk instrumennya?
Bentuk instrumennya berupa suku bunga kebijakan.
Yang berfungsi sebagai acuan bagi industri perbankan.
Terus, apa sih hubungannya sama kita nih sebagai masyarakat?
Tujuan dari penetapan BI 7 Days Reverse Repo Rate oleh Bank Indonesia yang nantinya berpengaruh terhadap kehidupan sehari-hari adalah menjaga stabilitas nilai rupiah.
Termasuk salah satunya inflasi, melalui pengelolaan perekonomian.
BI 7 Days Reverse Repo Rate, Bank Indonesia berharap lembaga perbankan akan menurunkan suku bunga perbankan.
Begitu pula sebaliknya nih, jika BI menaikkan BI 7 Days Reverse Repo Rate, lembaga perbankan diharapkan ikut menaikkan suku bunga perbankan.
Akan tetapi, naik turunnya suku bunga kebijakan Bank Indonesia biasanya secara bertahap akan diikuti oleh suku bunga perbankan.
Karena transmisinya membutuhkan waktu.
Sekarang coba bayangin deh, kalau suku bunga pinjaman atau kredit perbankan rendah,
Pasti banyak masyarakat yang termudahkan kalau mau bikin usaha atau mengembangkan usaha dengan pembiayaan pinjaman uang dari bank, karena bunganya ringan.
Nah, sebaliknya nih, kalau suku bunga kredit perbankan tinggi, kita sebagai masyarakat pasti jadi mikir-mikir dulu nih kalau mau minjem uang ke bank.
Bunganya tinggi. Lumayan kan nambah saldo di tabungan kita.
Sedangkan kalau suku bunga tabungan atau depositonya rendah, biasanya masyarakat jadi males nih untuk nabung uang di bank.
Mending uangnya dipakai buat belanja, liburan, atau buka usaha.
Secara lebih luas, perubahan BI 7 Days Reverse Repo Rate akan berdampak pada aktivitas ekonomi dan tingkat harga di masyarakat.
Karena penurunan BI 7 Days Reverse Repo Rate akan diikuti peningkatan penyaluran kredit dan aktivitas ekonomi yang nantinya berujung pada peningkatan permintaan barang dan jasa di masyarakat.
Akselerasi permintaan yang lebih cepat biasanya akan diikuti oleh naiknya harga barang dan jasa atau lebih dikenal dengan istilah inflasi.
Hal ini terjadi karena ketidakseimbangan antara permintaan dan penawaran atau supply dan demand.
Akibat sisi penawaran atau sisi produksi yang belum tentu bisa langsung memenuhi permintaan masyarakat.
Dengan menyesuaikan suku bunga kebijakan bagi industri perbankan dan pembiayaan, Bank Indonesia melakukan pengelolaan perekonomian dari sisi permintaan dengan menjaga keseimbangan antara permintaan dan penawaran atau supply dan demand.
Dengan demikian, tingkat inflasi akan tetap stabil dan sesuai dengan yang sudah ditargetkan oleh Bank Indonesia.
Itulah kenapa untuk menentukan suku bunga kebijakan nggak bisa asal-asalan sobat.
Jadi, Dewan Gubernur Bank Indonesia selalu melakukan rapat terlebih dahulu, pastinya dengan didukung oleh data-data dan hasil survei langsung kepada masyarakat.
Yang sesuai dengan kondisi perekonomian terkini, baik di dalam maupun luar negeri.
Baru deh setelah itu, angka suku bunga kebijakan diumumkan ke masyarakat.
Angka suku bunga kebijakan yang diumumkan ini bisa tetap, naik, ataupun turun.
Simpelnya gini, salah satu faktor utama penetapan nilai suku bunga kebijakan Bank Indonesia adalah tingkat inflasi di negara kita.
Nah, penetapan BI 7 Days Reverse Repo Rate akan bergantung dari naik turunnya inflasi tersebut.
Sederhananya, jika inflasi naik, Bank Indonesia akan menaikkan suku bunga acuan.
Sebaliknya nih, jika inflasi turun, Bank Indonesia akan menurunkan suku bunga acuan.
Tapi, tentu saja kebijakan Bank Indonesia menetapkan suku bunga kebijakan ini akan memperhatikan banyak hal.
Salah satunya berkoordinasi dengan kebijakan yang ditetapkan oleh pemerintah untuk tetap mendukung pemulihan dan pertumbuhan ekonomi nasional.
Dengan demikian, kebijakan suku bunga Bank Indonesia dapat mempengaruhi aktivitas.

Kebijakan ini dilakukan supaya sasaran target inflasi yang sudah ditentukan oleh Bank Indonesia dan pemerintah dapat tercapai.
Jadi masih nanya hubungannya sama kita apa?